Jakarta memiliki populasi penduduk lebih dari 10,5 juta jiwa.
Data Dinas Lingkungan Hidup DKI menulis,
Ibu kota ini memproduksi sampah 7.600 ton per hari ke TPST Bantar Gebang.
Artinya, Jakarta memproduksi lebih dari 1.000 ton sampah plastik setiap hari.
Padahal plastik telah menjadi ancaman nyata permasalahan lingkungan.
Sampah plastik membutuhkan waktu puluhan hingga ratusan tahun untuk terurai secara alami.
Guna mengatasi hal tersebut, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah membuat regulasi.
Terkait kewajiban menggunakan kantong belanja ramah lingkungan.
Yang tertuang dalam Peraturan Gubernur Nomor 142 Tahun 2019.
Peraturan ini ditujukan untuk mengubah perilaku masyarakat menjadi ramah lingkungan.
Aturan larangan penggunaan kantong plastik sekali pakai ini berlaku di semua tempat pembelanjaan.
Toko swalayan, dan pasar tradisional.
Larangan penggunaan plastik sekali pakai efektif berlaku pada Juli 2020.
Jakarta bebas plastik sekali pakai tinggal hitungan bulan.
Lalu, siapkah warga DKI membiasakan diri bebas plastik dan menggantinya dengan kantong belanja ramah lingkungan?
Plastik itu kalau misalkan kita dapat plastik-plastik terus ya, kantong plastiknya itu ya.
Kalau dibuang itu kan nggak terurai ya di tanah, itu setuju aja.
Masalahnya kan pemerintah itu lebih tahu kayak mana ke depannya dia gitu.
Beberapa gerai retail dan pasar tradisional di Jakarta hingga saat ini masih menyediakan kantong plastik gratis.
Maupun berbayar bagi konsumen yang berbelanja.
Sebelum ada peraturan plastik nggak dipakai, udah kita jual juga, namanya tas ramah lingkungan.
Cuman minatnya masih sedikit.
Siap nggak siap sih, Mbak.
Cuman namanya larangan ya harus gimana lagi, harus jalanin aja.
Menurut Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Andono Wari,
Pemerintah Provinsi DKI tengah melakukan sosialisasi dan edukasi kepada masyarakat.
Sebelum peraturan tersebut diberlakukan pada Juli mendatang.
Upaya tersebut dilakukan agar mereka perlahan beralih serta terbiasa menggunakan kantong ramah lingkungan.
Yang kita kendalikan untuk tahap ini adalah kantong belanja.
Plastik sekali pakai yang mungkin secara umumnya kantong kresek.
Tidak semudah membalikan telapak tangan, mengubah budaya masyarakat menggunakan kantong plastik sekali pakai.
Namun, Jakarta punya tanggung jawab besar dalam mengatasi permasalahan lingkungan akibat sampah plastik yang masif.
Tim Liputan CNN Indonesia.